Masa Tanya tega banget bohong sama aku? Be, be, be, be. Neng Nona. Pak Maman. Pak Maman apa kabar?
Yuk, kita pulang.
Dengar, kamu nih sama kamu berdua ya.
Mentang-mentang punya banyak.
Uang. Orang udah tua begini disuruh jadi supir.
Asal kamu tahu ya.
Pak Maman ini bukan orang sembarangan.
Kamu kenapa jadi marah-marah sama Den Jody?
Saya ini sudah berhenti bekerja di rumahnya Neng Nona.
Kenapa kamu harus marah kalau saya kerja di tempat lain?
Maaf Den, ini tetangga saya yang saya asuh dari kecil. Jadi.
Jadi dia anggap saya kakeknya sendiri.
Nara, kamu dengar ya, ini bukan salah aku atau Jody.
Ini emang Pak Maman yang mau kerja sendiri.
Nona dengar ya, saya nggak mau bicara lagi sama kamu apa pun.
Saya udah tahu kamu kayak apa sebenarnya. Oke? Aduh.
Sudah, sudah, sudah.
Nar, kamu dengerin dulu dong penjelasan aku, Nar.
Aku pikir kemarin itu kamu.
Awalnya aku pikir kamu orangnya manja dan agak sedikit egois.
Tapi ternyata baik aku pikir.
Ternyata hari ini kamu nggak lebih dari perempuan yang jahat.
Dan nggak punya perasaan dan nggak tahu tanda terima kasih.
Nara, kenapa sih kamu tuh gak bisa tenang dan dengerin aku dulu?
Aku tuh juga nggak setuju kalau Pak Maman tuh kerja sama Jody.
Lihat, tunggu.
Tenang, tenang, kamu tenang sebentar.
Kakek punya alasan.